Akhir pekan yang begitu terang, seterang warna kuning Partai Golkar yang siang tadi resmi mengusung Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai bakal calon wakil presiden yang diajukan untuk mendampingi baca pres Koalisi Indonesia Maju Prabowo Subianto.
Tentu pro kontra ini sontak terjadi karena isu politik dinasti kemudian semakin mengental.
Memang tidak ada yang tidak mengenal sosok Gibran Rakabuming Raka, anak sulung Presiden Joko Widodo.
Mari kita mengingat kembali profil orang nomor satu di Surakarta ini.
Yang pertama kita akan lihat umurnya, yaitu baru berulang tahun awal bulan kemarin.
Kalau menonton, selamat ulang tahun Mas Gibran. Kemudian mengenyam pendidikan semenjak SMP.
Ini kemudian.
Pindah ke Singapura hingga kemudian mengenyam pendidikan tinggi diselesaikan di Australia.
Setelah selesai sekolah, kemudian kembali ke tanah air membangun bisnis cateringnya.
Catering Chilipari ini cukup terkenal, kemudian ada bisnis-bisnis lainnya, salah satunya iColor, terus Markobar.
Kalau kita ingat pada saat awal nama Jokowi ini diperhitungkan.
Di kancah politik nasional, Gibran sebagai anak sulungnya pada saat itu tentunya dikenal masyarakat.
Dan tidak bisa kita elakkan, tidak sedikit yang kemudian mengidolakan Gibran sebagai anak muda.
Walau bapaknya ini menjajaki karir politik, tapi ia tetap konsisten.
Hanya mengurus bisnisnya dan juga membesarkan cateringnya.
Namun hingga akhirnya ternyata ikut juga berpolitik.
Dan ya bisa dikatakan secara cukup mulus lah terpilih menjadi wali kota Solo periode 2020.
Walaupun belum memiliki pengalaman yang banyak dalam karir politik atau dalam dunia politik.
Dan menurut LHKPN-nya yang terakhir di 2022, Gibran memiliki total harta 26 miliar rupiah.
Terdiri dari tanah, bangunan, dan juga ada beberapa mobil.
Dengan dideklarasikannya Gibran, isu politik dinasti tentunya semakin kencang dan kental.
Bagaimana tidak, kita lihat aja nih silsilah keluarganya.
Yang pertama, Presiden Joko Widodo, ayah dari Gibran Rakabuming Raka, pernah menjabat sebagai Gubernur DKI.
Pernah juga menjabat sebagai wali kota Solo yang sekarang dijabat oleh anaknya Gibran Rakabuming Raka.
Ini dari PDIP.
Kemudian di sini ada Gibran Raka.
Buming Raka, PDIP yang sekarang tadi siang sudah pindah jadi Golkar di sini.
Menjabat sebagai wali kota Solo sejak 2021 yang lalu.
Menikah dengan Selvi, kemudian adiknya, anak kedua dari Presiden Joko Widodo dan Ibu Irena, Kahiyang Ayu.
Menikah dengan Bobby Nasution 2007.
Kemudian di 2000.
Moncer langsung terpilih sebagai
Wali Kota Medan.
Dari PDIP juga.
Karena satu keluarga.
PDIP memiliki aturan tersebut harus dari satu keluarga.
Dan terakhir, adiknya yang terakhir.
Kaesang Pangarep menikah dengan Erina Gudono?
Ini juga menarik karena baru 2 hari masuk sebagai anggota PSI.
Yang kartu anggotanya diantar langsung ke rumah orang tuanya Jokowi di Solo.
2 hari kemudian setelah KTA diberikan.
Jadi ketum PSI?
Dan yang tidak boleh ketinggalan.
Gibran akhirnya ini diusung.
Melewati proses uji materi ke MK.
Yang ketuanya merupakan suami dari adik Jokowi alias pamannya sendiri.